Kami ajak Anda langsung ke Arena SEA Games 2023 di Phnom Penh, Kamboja bersama rekan kami.
Selamat siang Edo, tentunya kita tidak berpuas diri ya dengan capaian sejauh ini.
Tapi apa yang bisa Anda bagikan dari koresponden Not dalam capaian kontingen tanah air di sana?
Dan bagaimana dengan agenda dari timnas kapan akan pulang ke tanah air?
Ya, selamat siang, Heranov.
Betul sekali tadi yang Anda sampaikan, berpuas diri seharusnya bukan menjadi hal yang saat ini harus dilakukan.
Baik itu untuk kontingen Indonesia, seluruh pihak-pihak yang terlibat dalam keberangkatan kontingen Indonesia di SEA Games ke-32 Kamboja.
Kita tahu dan kita juga patut bersyukur serta berbahagia bahwa capaian kontingen Indonesia dengan total.
Mengoleksi 87 emas. Ini merupakan capaian terbaik yang pernah ada selama 10 tahun terakhir.
Ikut sertaan Indonesia dalam ajang SEA Games ke-32 Kamboja.
Medali emas monumental juga akhirnya didapatkan oleh Indonesia melalui cabang olahraga sepak bola.
Setelah 32 tahun menunggu datangnya medali emas dari cabang olahraga sepak bola ke tanah air.
Malam hari tadi memang menjadi malam yang bersejarah bagi Indonesia.
Khususnya bagi sepak bola Indonesia.
Dan juga menjadi penutup manis capaian kontingen Indonesia di SEA Games ke-32 Kamboja.
Bahan evaluasi ini sudah disampaikan baik itu oleh Komite Olimpiade Nasional.
Menpora, dan juga seluruh pihak-pihak yang terkait dalam keterlibatan mereka di perjalanan Indonesia.
Tentunya ini ke depannya diharapkan bisa menghasilkan output-output yang bisa mengembangkan olahraga Indonesia.
Karena kalau kita bicara bagaimana Indonesia berkiprah.
Di SEA Games dalam beberapa waktu terakhir sebenarnya meskipun ini capaian terbaik.
Paling tidak secara prestasi kita itu tidak jelek-jelek amat dalam keikutsertaan kita di SEA Games.
Ataupun di Pesta Olahraga Asia Tenggara.
Memang saat ini kita mencapai prestasi yang tertinggi.
Namun ada beberapa hal yang sebenarnya harus dibedah.
Dibedah dalam artian untuk mendapatkan cabang olahraga mana saja yang harusnya menjadi prioritas.
Setelah hasil dari SEA Games ini.
Dan cabang mana saja yang seharusnya menjadi prioritas untuk bisa dievaluasi dan juga ditingkatkan lagi dari segi prestasi.
Kita mengetahui ada beberapa cabang olahraga yang kemudian menjadi juara umum dalam ajang SEA Games kali ini.
Seperti wushu, pencak silat, tenis, dan juga kita bisa berbicara banyak pada olahraga gulat.
Sepak bola Indonesia juga menjadi catatan tersendiri sebenarnya dalam agenda SEA Games kali ini.
Karena memang kita yang sempat melalui fase grup dengan mudah.

Melawan atau melewati tim-tim yang cenderung tidak kuat di fase grup.
Dan langsung berhadapan dengan dua tim terkuat di fase semifinal maupun di babak final kemarin malam, Heranov.
Namun nyatanya Garuda Muda nyatanya masih bisa membuktikan ke dunia internasional.
Dengan segala macam permasalahan yang ada di dalam sepak bola dalam negeri.
Dengan segala keterbatasan yang ada, Indonesia masih bisa berbicara dalam dunia sepak bola internasional.
Itu tentunya menjadi catatan sendiri.
Sementara dari cabang-cabang olahraga seperti tenis, wushu, pencaksilat, dan beberapa olahraga lain seperti e-sport juga.
Serta bulu tangkis. Ini adalah cabang-cabang olahraga yang memang memiliki peluang medali yang cukup besar.
Untuk ukuran kompetisi multi event seperti SEA Games.
Hal ini tentunya kalau menurut dari Komite Olimpiade, cabor-cabor yang memang memiliki prestasi cukup baik dalam SEA Games kali ini.
Akan menjadi prioritas ke depannya untuk multi event yang lebih besar.
Kita mengetahui pada tahun 2023 ini saja, Indonesia akan mengikuti ajang multi event yang lebih besar seperti Asian Games.
Dan di tahun 2024 akan mengikuti ajang multi event Olimpiade.
Dalam konteks skala internasional di level Asia dan juga level dunia, olahraga Indonesia prestasinya masih banyak harus dibenahi.
Kita tidak bisa berhenti di SEA Games ini saja meskipun secara prestasi lebih baik.
Namun bagaimana caranya?
apa yang ada
Apa yang ada.
Apa yang kita dapatkan di SEA Games ini bisa tertular atau menular ke ajang-ajang yang levelnya lebih tinggi.
Hal tersebutlah sebenarnya menjadi inti keterlibatan Indonesia dalam ajang Pesta Olahraga Asia Tenggara ini.
Meskipun levelnya memang hanya Asia Tenggara, namun ini layak untuk dijadikan ajang pemanasan.
Bagi seluruh cabang olahraga Indonesia untuk mengikuti multi event yang lebih besar.
Secara penyelenggaraan, Heranov, kita juga mengetahui jalannya Pesta Olahraga Asia Tenggara di Kamboja.
Baik sejak hari pertama ataupun sejak sebelum pembukaan dilakukan.
Pada saat pembukaan dilakukan hingga berjalannya berbagai macam cabang olahraga.
Banyak kontroversi, banyak pertanyaan, dan juga banyak kekurangan yang terjadi dalam gelaran setiap cabang olahraga di SEA Games ke-32 Kamboja ini.
Hal tersebut menjadi catatan sendiri bagi Komite Olahraga Indonesia, Komite Olimpiade Indonesia dan juga Menteri Pemuda Olahraga.
2 tahun lagi ajang SEA Games akan kembali digelar di Thailand.
Dan tentunya.
Apa yang menjadi kekurangan di ajang SEA Games kali ini akan dirapatkan oleh negara-negara ASEAN.
Untuk tidak terulang kembali di ajang SEA Games selanjutnya.
Meskipun ini hanya ajang pemanasan, namun setiap negara ternyata berharap.
Agar ajang SEA Games ini tentunya tidak hanya menjadi ajang pemanasan.
Namun bisa meningkatkan kualitas kompetisinya agar bisa memberikan output positif bagi atlet-atlet yang ada di Asia Tenggara.
Beberapa kekurangan seperti mungkin masalah naturalisasi atlet-atlet yang
Bergabung dalam beberapa cabang olahraga untuk mengikuti SEA Games.
Ini akan didiskusikan untuk dibuat aturan jelasnya.
Karena sejauh ini, Heranov, tidak ada aturan jelas berapa banyak sebenarnya pemain naturalisasi yang bisa digunakan.
Oleh sebuah negara untuk masing-masing cabang olahraga itu sendiri.
Dan juga mengenai aturan-aturan penentuan cabang olahraga yang akan dipertandingkan dalam setiap SEA Games.
Ini tentunya perlu menjadi catatan sendiri dan juga dievaluasi.
Karena sejak awal memang kita mengetahui penentuan cabang olahraga untuk ajang dan menjadi hak dari tuan rumah.
Jadi paling tidak ke depannya dari Indonesia sendiri berharap agar penentuan cabang olahraga ini bisa berdampak pada akses.
Untuk cabang-cabang olahraga yang bisa diikuti di event yang lebih tinggi seperti Asian Games maupun Olimpiade.
Namun secara keseluruhan Heranov, dengan penutup manis dari cabang olahraga sepak bola.
Indonesia saat ini bisa bernafas.
Lega bahwa olahraga Indonesia masih bisa menunjukkan tajinya, paling tidak di level Asia Tenggara.
Kita harapkan dan juga kita doakan agar hasil yang dicapai pada ajang SEA Games kali ini tidak hanya berhenti di sini.
Dan memberikan output yang positif untuk olahraga Indonesia di level yang lebih tinggi, Heranov.
Baik, dari ajang sepak bola SEA Games, Indonesia mendapatkan emas sebagai penutup manis tentunya.
Seperti yang Anda katakan juga menjadi bahan evaluasi untuk ajang-ajang berikutnya, apalagi ada SEA Games di Thailand pada 2 tahun mendatang dan juga ajang Asian Games ya Indonesia dan juga ajang Olimpiade.
Terima kasih untuk koresponden note Anda pada siang ini bersama kami di Happening Now.
Ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski langsung dari Kamboja.